Pemerintah akan menandatangani perjanjian divestasi PT Freeport Indonesia ke PT Indonesia Asahan Aluminium atau Inalum pekan ini.
Dikutip dari cnnindonesia.com, sebelumnya Menteri Keuangan menyebut penyelesaian divestasi Freeport akan rampung pada akhir bulan September.
Perjanjian ini merupakan kelanjutan dari perjanjian awal antara Freeport McMoRan, Rio Tinto, dan Inalum pada 12 Juli lalu.
Deputi Bidang Pertambangan, Industri Strategis dan Media Kementerian Badan Usaha Milik Negara Fahar Hari Sampurno mengatakan ada tiga perjanjian yang akan ditandatangani untuk merampungkan divestasi PT Freeport.
Di antaranya perjanjian jual beli saham, perjanjian pertukaran atau exchange agreement, dan perjanjian pemegang saham.
Usai perjanjian itu, Inalum akan melunasi pembayaran sehingga Kementerian ESDM bisa mengeluarkan izin usaha pertambangan khusus.
Atau IUPK. Inalum akan membeli saham Freeport Indonesia dengan nilai 3,85 miliar dolar Amerika atau sekitar 55,4 triliun rupiah.